Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara.
Satu keluarga yang terdiri dari suami, istri, dan kedua anaknya.
Diduga melakukan bunuh diri di apartemen di kawasan Teluk Intan, Penjaringan, Jakarta Utara.
Hingga kini polisi masih menyelidiki motif kasus ini.
Dari rekaman CCTV, tampak satu keluarga berjalan di lobi kemudian ke lorong apartemen.
Sebelum ditemukan tewas di halaman parkir apartemen.
Yang berada di kawasan Teluk Intan, Penjaringan, Jakarta Utara pada Sabtu sore.
Satu keluarga ini mendatangi apartemen, kemudian menuju lantai 21 dengan menggunakan lift.
Lalu menaiki anak tangga untuk menuju rooftop yang berada di lantai 22.
Polisi menduga satu keluarga tewas setelah melompat secara bersamaan dari lantai 22 apartemen.
Kini, para korban sudah dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat untuk diotopsi.
Selain itu, polisi masih mengusut motif di balik kasus ini.
Pihak AWL termonitor mengumpulkan HP-HP milik para korban di tasnya.
Kemudian pukul 16.05.45 keluar dari lift di tangga 21 berdasarkan pantauan CCTV.
Untuk naik ke rooftop apartemen.
Kemudian 16.13.21 para korban jatuh bersamaan di depan lobi.
Kasus ini pun menghebohkan para penghuni dan warga yang berada di sekitar apartemen.
Karena saat kejadian, sejumlah penghuni sedang berada di lokasi kejadian.
Kayak suara barang jatuh, nggak taunya tuh suara orang.
Katanya kan di situ banyak anak-anak kan lagi pada minum.
Terakhir udah pada masuk lagi, pada takut.
Jadi kirain tuh apa orang.
Iya, barengan. Satu-satu. Langsung gedebuk gitu.
Setelah mendapat laporan, polisi langsung melakukan olah TKP.
Untuk mengetahui kronologis kejadian, polisi mengecek rekaman CCTV.
Informasi dalam berita ini tidak ditujukan untuk menginspirasi siapa pun.
Untuk melakukan tindakan serupa.
Bila Anda atau ada orang-orang di sekitar Anda merasakan gejala depresi,
Dengan kecenderungan berupa pemikiran untuk bunuh diri.
Segera konsultasikan pada profesional yang dapat membantu.
Seperti psikolog, psikiater, ataupun klinik kesehatan mental.
Untuk mengetahui perkembangan terkini, kita sapa jurnalis Kompas TV,
Renata Panggalo dari Mapolda Metro Jaya Jakarta.
Renata, hingga saat ini apakah polisi telah memberikan informasi
Dugaan bunuh diri sekeluarga.
Iya, Juno dan juga saudara, sampai saat ini memang baru ada kesimpulan awal.
Terkait dengan dugaan motif dari kasus ini.
Yang di mana sudah disampaikan oleh Kapolsek Metro Penjaringan.
Kompol Agus Adiwijaya mengatakan bahwa kesimpulan awal
Dari pihak kepolisian ini adalah bunuh diri.
Dan sampai saat ini polisi masih melakukan penyelidikan lanjutan.
Dari gerak-gerik empat korban ini, polisi juga mengatakan bahwa
Aksi bunuh diri ini sudah direncanakan sebelumnya ya.
Yang di mana memang juga berdasarkan informasi.
Polisi mengatakan bahwa memang untuk 4 orang korban ini.
Sebenarnya sudah lama tidak tinggal menetap di apartemen tersebut.
Yang di mana 2 tahun terakhir sudah tidak berada di situ.
Sehingga memang untuk sampai saat ini.
Memang polisi masih terus melakukan penyelidikan.
Mungkin informasi tambahan, Juno dan juga saudara.
Kalau dari kesaksian seorang tetangga memang sempat disebutkan bahwa
Tetangga korban ini sering dipinjami uang oleh para korban.
Yang di mana ia juga mengaku, tetangga ini juga mengaku bahwa.
Unit dari keempat korban ini sering didatangi orang yang diduga hendak menagih utang.
Suara dari penagih utang itu juga cukup terdengar hingga ke tetangga-tetangga lainnya.
Jadi memang kesimpulannya polisi masih menduga ini merupakan aksi bunuh diri.
Dan polisi masih terus melakukan penyelidikan lanjutan.
Ya, Renata, apakah juga polisi telah melakukan olah TKP?
Lalu bagaimana hasil dan kronologi dari kasus ini?
Iya, Juno dan juga saudara, kita ketahui memang polisi sudah melakukan olah TKP.
Sehingga sudah bisa dirunutkan kronologi dari kejadian ini.
Kalau dari sumber rekaman CCTV memang peristiwa ini terjadi sekitar pukul 4 sore.
Yang di mana keempat keluarga ini datang begitu ya ke apartemen Teluk Intan Penjaringan Jakarta Utara.
Yang di mana mereka kemudian menggunakan lift untuk naik bersama ke lantai 21.
Di situ terlihat bahwa salah satu korban ini berusaha untuk mengumpulkan handphone.
Keempat orang ini kemudian menggunakan tangga darurat untuk menuju ke lantai 22.
Salah satu saksi yang juga berada di lantai 22 ini menyebutkan.
Bahwa salah seorang korban ini diduga ibunda dari korban gitu ya.
Yang juga ikut menjadi korban dalam peristiwa ini begitu sempat masuk ke dalam kelenteng.
Karena memang diketahui di lantai 22 ini merupakan lantai yang di mana.
Juga ada sebuah kelenteng di sana tempat berdoanya orang yang beragama Konghucu.
Setelah berdoa begitu ya, barulah kemudian aksi bunuh diri tersebut dilakukan.
Sampai saat ini memang itulah kronologi dari yang diceritakan pihak kepolisian.
Bisa saja berkembang menjadi hal lain, terutama ini juga terkait motif.
Masih didalami terus oleh pihak kepolisian.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, jurnalis Kompas TV.
Anggalo dari Mapolda Metro Jaya, Jakarta.